Ya, hampir 2 bulan kursi Pangkostrad kosong yang sebelumnya dijabat oleh Jenderal TNI Dudung Abdurrahman.
Dan saat ini mengisi posisi Kepala Staf Angkatan Darat.
Sejumlah fraksi di DPR pun mempertanyakan posisi kekosongan yang begitu lama.
Panglima TNI pun berjanji jabatan Pangkostrad akan segera diisi.
Lantas ada apa sebenarnya di balik kekosongan kursi Pangkostrad yang begitu lama ini?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kita malam ini ada anggota Komisi 1 DPR,
Dari fraksi Golkar, Dev Laksono, dan pengamat militer dari Institute for Security and Strategic Studies,
Hairul Fahmi. Selamat malam, Bapak-Bapak.
Selamat malam, gimana kabarnya?
Pak Dev, saya ke Anda dulu. Pak Dev, ini kan sudah hampir 2 bulan.
Bagaimana kemudian DPR melihat kekosongan yang cukup lama ini di jabatan strategis Pangkostrad?
Ya, tentu jabatan itu sebenarnya sih kalau dibilang kosong itu tidak.
Tepat, lebih tepatnya itu di satu orang mengisi dua jabatan.
Pak Dudung masih tetap sebagai Pangkostrad dan juga sebagai Kasat.
Sebenarnya sih dalam sejarah TNI itu bukan hal yang aneh satu orang memegang dua jabatan.
Karena kita ingat dulu Pak Edi Sudrajat ya pernah menjabat Kepala Staf Angkatan Darat.

Beberapa bulan.
Paling tidak 2-3 bulan dia pegang tiga jabatan.

Memang ada proses di dalam TNI sendiri yang harus ada melalui proses wanjaktinya, naik pangkatnya, lalu rotasinya.
Karena kan setiap ada pergantian pergeseran ini kan bukan hanya satu posisi yang diisi kan.
Karena kan orang yang mengisinya kan berarti kan meninggalkan jabatan.
Jadi ada rangkaian jabatan yang harus diisi secara bersamaan.
Mungkin itu yang menjadi kendala hingga kenapa posisi Pangkostrad ini belum bisa segera diisi.
Tentu kita berharap.
Seperti Pak Dudun tadi barusan saja mengakui bahwa posisi Pangkostrad ini adalah posisi yang sangat amat strategis.
Bahkan dalam sejarah Indonesia pun seorang Pangkostrat itu pernah menjadi bagian daripada perubahan sejarah Indonesia.
Jadi posisi ini memang posisi yang amat strategis yang harus segera diisi.
Dan kita harapkan TNI, khususnya TNI AD, bisa segera menentukan siapa yang akan mengisi jabatan tersebut.
Pak Fahmi, Anda sepakat dengan Pak Dev bahwa posisi yang kemudian dijabat
Satu orang menjabat dua posisi strategis itu bukan sesuatu hal yang aneh.
Dan memang karena juga memikirkan kemudian dampak domino dari perpindahan untuk mengisi posisi jabatan Pangkostrad ini, Pak Fahmi.
Ya, kurang lebih sepakat.
Jadi sebagai komando utama pembina.
Kostrad ini kan berkedudukan langsung di bawah Kasat.
Sebagai komando utama operasional.
Kostrad berkedudukan langsung di bawah Panglima TNI.
Nah, jika terjadi kekosongan jabatan Panglima Kostrad,
Sebenarnya nggak kosong ini.
Panglima Kostrad-nya belum diganti aja.
Sementara pejabat lamanya sudah menjabat kepala staf Angkatan Darat.
Nah, selama belum ada pejabat baru yang definitif, ya.
Memang tugas dan tanggung jawab jabatan itu masih dijalankan oleh Kepala Staf Angkatan Darat.
Tapi memang mengingat tugas dan tanggung jawabnya yang strategis.
Ya, seperti tadi juga disampaikan oleh Pak Dudung.
Mestinya jabatan Panglima Kostrad ini tidak boleh dibiarkan kosong terlalu lama.
Saya kira kalau sekitar apa namanya.
Kalau hampir 2 bulan ini, menurut Anda terlalu lama atau tidak? Minggu gitu ya.
Itu saya kira masih bisa ditolerir.
Tapi ini bukan level kasat atau Panglima TNI yang proses cukup panjang untuk pengisiannya.
Nah, Panglima Kostrad ini mestinya bisa lebih cepat ya untuk diisi.
Selain ini, selain tidak lumrah, menurut saya juga Pak Dudung Kasat harus segera lebih berkonsentrasi pada peran dan fungsi utamanya.
Oke, pertanyaan selanjutnya Pak Dev.
Kalau kemudian nanti Jenderal Dudung ini harus konsentrasi dengan jabatan barunya sebagai Kasat.
Apakah dengan double job ini ya, posisi Jenderal Dudung mengisi posisi Pangkostrad juga ini akan mempengaruhi
Dari efektivitas organisasi TNI Angkatan Darat?
Saya rasa sih ya mungkin ada sedikit hambatan ya, karena untuk mengambil beberapa kebijakan-kebijakan yang setiap hari pasti akan sedikit terganggu.
Karena pejabatnya tidak ada di tempat di setiap waktu.
Terutama dalam hal hal pembinaan wilayah ataupun juga pembinaan fungsional keanggotaan.
Itu kalau tidak segera diisi pasti akan terhambat.
Nah, maka itu yang kita harapkan agar segera tunjuk pejabat barunya itu.
Sehingga di dalam tubuh Kostratnya sendiri bisa segera melakukan regenerasi ataupun juga program-program pembinaan kadernya.
Oke, sejauh mana kemudian DPR mendorong agar posisi ini bisa segera terisi, Pak Dave?
Ya, kan karena kalau DPR itu kan hanya kita menentukan.
Pejabat seperti Kepala BIN dan juga Panglima TNI.
Nah, kalau untuk apa namanya kepala staf ataupun juga di bawahnya itu.
Itu merupakan proses internal.
Kita tentu mendorong agar terjadi progres regenerasi.
Karena itu juga bagian daripada karir seorang prajurit dan juga peremajaan daripada tubuh struktural organisasi TNI itu sendiri.
Ya, kita tentu ingin agar pejabat barunya itu segera ditunjuk dan juga bisa melakukan gebrakan-gebrakan baru.
Karena mengingat sekarang kita di tengah-tengah pandemi.
Lalu juga ancaman-ancaman dalam negeri ataupun luar negeri itu juga ada.
Lalu juga kita lihat ini masih banyak kejadian-kejadian konflik antara TNI dan juga personilnya ya.
Secara institusi beberapa personel TNI yang terlibat beberapa keributan.
Nah, tentu ini membutuhkan.

Yang secara intensif dan juga secara masif.
Dan kita harapkan agar posisi-posisi komando yang
Apalagi komando-komando strategis ini jangan sampai dijabat double untuk perkepanjangan.
Pembinaan kader dan pembinaan personal dan pembinaan wilayah.
Oke, kalau kemudian tadi bicara gebrakan.
Apa gebrakan-gebrakan dari
Pangkostrad yang baru ini yang kemudian diharapkan oleh DPR?
Ya, tentu Pangkostrad yang baru ini ya.
Dengan membawahi personil yang begitu luas dan juga tersebar di seantero Indonesia.
Tentu kita harapkan bisa membuat gebrakan di misalnya di pendidikan kader.
Maaf, bukan pendidikan kader, pendidikan personil, juga kesejahteraan personil.

Bisa mendorong untuk melakukan peremajaan.

Berkomunikasi yang intens juga dengan baik kepala daerah.
Tapi juga dengan pemerintah pusat ya.
Untuk memastikan bahwa wilayah yang di mana mereka tugasi itu benar-benar terlindung dengan baik ya.
Karena ancaman seperti radikalisasi.
Terus juga ancaman juga invasi ekonomi dari asing juga.

Juga tugas daripada TNI juga untuk mengidentifikasi.
Dan juga untuk melakukan edukasi kepada masyarakat.
Lebih jeli melihat potensi potensi tersebut.
Pak Fahmi, tadi Pak Dev mengatakan soal masalah regenerasi kemudian yang nantinya potensinya untuk terhambat dengan tidak segera diisinya posisi Pangkostrad.
Anda melihatnya bagaimana? Apakah kemudian bisa disimpulkan dengan tidak segera terisinya posisi Pangkostrad ini
Ada masalah sebetulnya di dalam, ada masalah regenerasi di dalam tubuh TNI AD.
Ya, sebenarnya memang nggak ada ketentuan yang secara spesifik mengatur deadline ya pengisian jabatan ini.
Apalagi pengisian jabatan ini memang harus dilakukan secara cermat, hati-hati gitu ya.
Sesuai mekanisme prosedur yang berlaku di lingkungan TNI, yaitu melalui proses wajar.

Mempertimbangkan ini aspek-aspek kebutuhan organisasi.
Kapabilitas dan kompetensi.
Kalau senioritas itu bukan pertimbangan utama saya kira.
Tapi apa namanya, kalau kita lihat ya.
Regenerasi ini juga memang menjadi pertimbangan ya.
Dalam apa namanya, dalam konteks promosi dan mutasi TNI belakangan ini ya.
Karena pada waktu menjabat Panglima Kostrad.
Misalnya Pak Andika juga.
Sebenarnya relatif muda pada waktu itu ya.
Terus kemudian mungkin saja sekarang juga bisa diambil dari.
Perwira-perwira tinggi generasi 90-an misalnya.
Untuk apa namanya menunjukkan bahwa regenerasi memang berjalan.
Ini juga untuk memastikan bahwa nanti ketika ada pergantian.
Level yang lebih atas lagi.
Tidak terjadi masa jabatan yang sangat singkat seperti sekarang.
Kita tahu bahwa saat ini.
Mengapa kemudian posisi Pangkostrad ini masih belum terisi?
Karena memang masih ada proses di Wanjakti.
Kepala Staf Angkatan Darat sekaligus yang masih juga menjabat sebagai Pangkostrad.
Bicara soal ini kita akan saksikan sama-sama.
Berikut ini pernyataannya.
Kalau Angkatan Darat kan BIN kuat namanya, pembinaan kekuatan.
Jadi kita sudah mewanjaktikan di internal Angkatan Darat.
Dan kita tinggal menunggu keputusan Panglima TNI.
Karena Wanjakti di akhirnya kan di Panglima TNI.
Kita sudah nunggu kapan beliau siapnya.
Kita sudah siap.
Kita sudah ya semenjak saya duduk di KC.
Saya sudah siapkan siapa penggantinya.
Sudah kita usulkan.
Dan selama kekosongan ini sudah Kaskostrad kan ada untuk menghandle itu.
Artinya nama itu sebetulnya sudah ada ya?
Lalu mengapa kemudian belum diumumkan?
Ya kan harus wanjakti.
Ini sudah ada penggantinya namanya, ini nggak boleh.
Proses Wanjakti itu kan kewenangan Panglima TNI.
Di situ nanti akan pergantian ini ke sini, ini ke sini, seperti itu.
Nah, ini menarik sebetulnya ya.
Mengatakan sudah diusulkan dan sudah ada namanya.
Kalau DPR melihatnya bagaimana?
Apa sih sebetulnya yang terjadi sehingga ini memakan waktu yang cukup lama?
Ya, kalau saya yang tadi saya katakan ya, karena.
Kan ini bukan hanya satu posisi saja, ini kan ada banyak ya.
Karena juga mungkin ada sejumlah perwira-perwira yang sudah mau pensiun.
Jadi memang prosesnya itu juga dilaksanakan bersamaan.
Terus juga ada banyak posisi-posisi lain, pergeseran-pergeseran.
Jadi ya jangan aneh.
Kalau misalnya tiba-tiba kita lihat ada pergantian secara besar-besaran gitu ya.
Melibatkan mungkin puluhan bahkan mungkin sampai seratusan perwira dari Pati dan sampai dengan Pak Men.
Yang ada pergeseran yang secara masif dilakukan seluruh Indonesia.
Mungkin juga bahkan sampai seluruh dunia.
Karena mungkin juga ada beberapa atase-atase pertahanan yang juga sudah habis masa waktunya.
Jadi ini memang prosesnya membutuhkan waktu.
Ya, kita sih berharap ini bisa dilakukan.
Segera mungkin.
Ya, karena kita kan juga banyak tugas-tugas juga yang harus kita kerjakan.
Memang sekarang ini bisa di-handle mungkin oleh Kaskostrad ya.
Staf Kostrad, akan tapi kan tetap saja tetap membutuhkan seorang figur pimpinan yang definitif.
Untuk menjalankan roda organisasi.

apakah kemudian juga mungkin ada kaitannya misalnya dengan upaya

Apakah kemudian juga mungkin ada kaitannya misalnya dengan upaya
Lobby-lobby atau tarik menarik.
Karena tadi Anda juga sempat mention beberapa contoh generasi yang kemudian bisa dimajukan begitu.
Ya, memang lambatnya proses ini.
Ya, bisa membuat adanya berkembang spekulasi gitu ya.
Bahwa selain proses di Wanjakti, masih ada proses atau apa namanya proses komunikasi politik mungkin di internal gitu ya.
Yang belum tuntas terkait ya nama-nama potensial dan ya bisa saja yang dinilai selaras.
Baik dengan visi misi baik dari Panglima tertinggi maupun dari Panglima TNI yang apa namanya akan diemban oleh Panglima Kostrad yang baru nantinya.
Kan ya, ini kan bisa dari jajaran bintang 3, bisa dari jajaran bintang 2 yang menjadi Pangdam sekarang atau pernah menjabat Pangdam gitu ya.
Tapi gini, lambatnya proses.
Apa namanya, di Wanjakti, sampai dengan Wanjakti, karena memang harus diakui ya.
Sementara mereka juga berproses di internalnya mengidentifikasi apa namanya, posisi-posisi mana yang kosong yang harus diisi.
Mana yang harus diganti karena pejabatnya pensiun misalnya atau perlu pergeseran gitu.
Itu kan itu memang nggak mudah mensinkronkan itu.
Jadi kalau soal mekanisme di Wanjakti saya kira itu.

Ini kalau berlarut-larut memang berdampak kurang baik ya bagi organisasi karena apa ya tadi seperti dikatakan Mbak Eva, ini akan memperpanjang durasi kasak kusuknya.
Kasakusuknya apa namanya makin panjang, persaingan di antara para jenderal maupun yang apa namanya maupun para endorser dan pendukungnya ini juga makin panjang gitu ya.
Membuat situasi jadi semakin memanas.
dan ini kan kita
Anda melihatnya?
Beberapa nama ya gitu ya yang populer gitu, terus kemudian sekarang muncul lagi nama-nama baru gitu kan.
Nah, ini mau sampai kapan gitu? Ini sudah 2
Dan muncul terus, ya kasak kusuknya memang nggak akan, nanti kalau sudah terpilih nggak akan resisten sih.
Tapi kan kegaduhan ini kan juga menguras energi publik gitu ya. Nah, karena
Apa namanya, jadi topik menarik juga memang.
Jadi saya kira perlu segera diakhiri lah. Gitu.
Oke, apa dampak terburuk ya kalau begitu, Mas Fahmi, analisa Anda?
Ya itu tadi ya, sebenarnya kalau buru-buru banget enggak sih ya.
Tapi apa namanya tadi ya, kasak kusuk ini kan ya bagaimanapun kasak kusuk itu kan kalau sudah kasak kusuk terus ada gesekan-gesekan.
Walaupun gesekan tipis-tipis ini nanti setelah terpilih yang baru tetap aja ya yang barang yang sudah sempat tergesek ini nggak akan semulus sebelumnya gitu ya.
Ini yang saya bilang merugikan gitu ya.
Karena persaingannya terlalu panjang ini.
2 bulan apa namanya ada yang apa namanya kasak kusuk beberapa ya nama-nama yang merasa dirinya apa namanya punya peluang untuk menduduki posisi itu ya pasti akan berjuang juga ya kan.
Ini yang saya kira perlu di apa namanya perlu di minimalisir dampaknya supaya ke depan nggak ada, apa namanya, nggak ada, bukan resistensi.
Tapi tidak ada.
Ya, sesuatu yang tidak mulus lah gitu ya.
Hubungan yang tidak mulus di antara para petinggi TNI ini.
Bahkan juga yang kita perlu ingatkan juga terkait dengan tadi penjelasan Pak Dudung misalnya.
Pak Dudung menjelaskan bahwa sudah disampaikan ke Mabes TNI, tapi belum ada proses wanjakti di Mabes TNI sehingga masih berlarut.
Apa namanya, perlu diperbaiki juga ya.
Perlu disinkronkan antara matra matra ini dengan Mabes TNI.
Menjadwalkan Wanjakti ini.
Oke, mungkin publik butuh ada gambaran begitu ya.
Kalau memang kemudian ada nama yang diusulkan oleh Kasat, kemudian nanti digodok di Wanjakti.
Seberapa besar kemudian tarik mariknya?
Seberapa besar kemudian nama yang diusulkan Kasat ini akan
Misalnya berpeluang lebih besar begitu, Mas Fahmi?
Ya sebenarnya nggak ada jaminan juga ya.
Tapi biasanya sih memang Wanjakti akan merujuk pada nama yang diusulkan oleh apa namanya.
Misalnya oleh ini di lingkungan TNI AD yang diusulkan oleh Kasat ya, pasti akan merujuk ke situ.
Kalaupun toh ada pertimbangan pertimbangan lain yang sehingga muncul nama baru.
Itu pasti akan dikomunikasikan dalam forum Wanjakti itu.
Kalau menurut saya sih tidak akan ada masalah serius yang terkait tadi.
Terkait kasak kusuk dan gesekan tadi.
Kalau kemudian kita bicara soal nama-nama potensial.
Saya juga ingin tanya sebenarnya ke Pak Dave.
Dari DPR sendiri nama-nama potensial yang tadi kemudian diharapkan akan memberikan gebrakan itu siapa?

Kita akan bahas setelah jeda berikut ini.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih memperbincangkan soal jabatan kursi Pangkostrad yang masih dirangkap oleh Kasat.
Sekarang saya ke Pak Dev.
DPR nampaknya punya banyak sekali harapan terhadap Pangkostrad yang baru.
Dia tadi dikatakan ada gebrakan di beberapa hal soal pendidikan, kemudian radikalisasi.
Sosok seperti apa sebetulnya yang diharapkan DPR, calon terkuatnya begitu?
Dan apakah kemudian ini juga sudah disodorkan juga misalnya ke Wanjakti?
Kan tadi Pak Nung sudah mengatakan bahwa namanya sudah dikirim ke Wanjakti.
Dan sudah jadi tinggal menunggu putusannya karena itu lagi ada di tangan Panglima ya.
Jadi kita sekarang hanya bisa menunggu.
Menunggu sampai dengan kapan pastinya Panglima itu menandatangani dan segera mengeluarkan skepnya.
Sehingga Pangkostrad yang baru itu bisa segera bertugas.
Tentu banyak harapan kita juga.
Untuk dia segera dipilih, segera ditunjuk.
Dan juga banyak juga tantangan dari seorang Pangkostrad itu.
Dan yang Pangkostrad yang diharapkan tentunya yang benar-benar bisa sejalan dengan visi misi pemerintah.
Dan juga harus bisa menyesuaikan dengan kondisi situasi politik.
Dan tetap menjaga profesionalitas ketentaraan.
Dan juga harus menjaga Sapta Marga.
Dan juga bertugas sepenuhnya.
Dan harus bisa mengikuti ritme presiden dan juga arahan daripada roda pemerintahan ini.
Oke, kalau kemudian seperti persyaratan yang dijabarkan oleh Pak Dev, menurut Pak Fahmi nama-nama yang potensial ini siapa saja?
Ya, ada banyak nama potensial.
Saya kira kalau yang disampaikan Mas Steve tadi itu sebenarnya saya kira itu umum.
Di satuan teritorial ya artinya pernah menjadi pangdam.
Itu saya kira punya kemampuan untuk melakukan yang di.
Disampaikan oleh Mas Steve tadi.
Panglima Kostrad ini kan jabatan bintang 3 ya.
Nah, ini bisa diisi perwira bintang 3,
Tapi juga bisa diisi sebagai jabatan promosi dari para perwira bintang 2 ya.
Nah, lebih baik lagi jika diisi oleh yang sedang atau pernah menjabat Pangda.
atau menjabat panglima kosrat
atau menjabat panglima kosrat

Sekali kriteria yang diharapkan bisa dilakukan oleh Mas Dev tadi kan.
Apa namanya?
Saya kira ada sederetan perwira bintang 2 yang layak mengisi jabatan Panglima Kostrad.
Ini baik dilihat dari sisi kebutuhan tadi, kapabilitas, kekayaan pengalaman maupun prestasi.
Tapi kalau pengisian itu mempertimbangkan aspek senioritas, ya saya kira kita mungkin.
Akan lebih menajamkan pada.
figur figur yang berada pada generasi.
88 sampai dengan.
oke delapan puluh delapan atau sembilan puluh satu
Sebetulnya sudah ada ya nama yang kemudian sudah banyak dibicarakan ini, termasuk juga.
Oleh Pak Dave begitu.
Anda sepakat dengan Pak Fahmi soal
Kualifikasi, kemudian angkatan yang tadi disampaikan.
Ya, kalau dilihat dari sejarahnya berapa tahun ke belakang dan juga beberapa masa sebelumnya.
Itu biasanya dari jabatan bintang 2 yang naik langsung ke jabatan bintang 3 Pak sebagai.
Pangkostrad.
Kita berharap ini adalah bagian dari proses regenerasi TNI.
Jadi ya saya sih, ya kalau pandangan saya pribadi, saya berharap ini adalah dari Pangdam-Pangdam.
ya yang memang sudah memiliki
Yang memang sudah memiliki wilayah pengetahuan yang cukup luas dan juga yang memiliki hubungan.
Yang juga sangat baik dengan pemerintahan dan juga yang mengerti lah arah pemerintahan.
Itu mau seperti apa.
Kenapa? Walaupun seorang Pangkostrad itu tugasnya itu apa namanya melakukan pembinaan personel.
TNI, akan tapi ya sebagai posisi sebagai Kostrad itu secara historis memiliki posisi penting lah.
Dalam perkembangan sejarah dan zaman Indonesia.
Jadi tentu kita harapkan ini pasti adalah bagian dari regenerasi TNI untuk jelang.
Ke depannya untuk mempersiapkan panglima-panglima TNI yang akan datangnya.
Oke, kalau bicara soal regenerasi, menurut Anda kalau kemudian tadi Mas Fahmi menyebutkan
angkatan misalnya delapan puluh delapan sampai sembilan puluh satu
Anda sepakat atau tidak? Ataukah kalau bicara soal regenerasi harusnya bisa diperluas?
jadi kita harus berpikir bahwa ini adalah bagian dari panglima panglima tni yang akan datang

Mungkin Pak Dev sekarang malu-malu untuk menyebutkan, tapi sebetulnya namanya sudah
Beredar banyak begitu ya, Pak Dev?
Ya, kalau nama kita nggak boleh lah.
Saya ya untuk menyebutkan nama atau siapa gitu ya. Tentu itu adalah apa namanya wilayahnya.
Jadi ya siapa pun itu ya yang Panglima TNI yang tentukan pasti tentunya juga sudah.
Dikomunikasikan tentunya lah ke istana karena biar gimana pun seorang posisi Panglima Kostrad.
Itu harus sepengetahuan presiden, walaupun itu di posisinya itu dilakukan, prosesnya itu dilakukan secara internal di TNI.
Kalau kemudian Pak Dev mengatakan tidak etis, sekarang saya ke Mas Fahmi saja kalau begitu.
Tadi bicara soal angkatan 88, 91, kita tahu juga nama sudah banyak yang beredar dan ini.
Juga ada yang kemudian angkatan 92. Anda melihat karena sekarang seperti yang tadi Anda sebutkan.
Semakin lama semakin banyak spekulasi.
Kalau Anda melihatnya bagaimana? Calon terkuatnya ini siapa sebetulnya?

Tahu ya, calon terkuatnya yang tahu Pak Dudung kan gitu. Pak Dudung dan Pak Andika yang tahu. Betul. Tapi
tapi menurut saya sih
Kita harus mempertimbangkan aspek senioritas ya, walaupun ada nama-nama yang lebih muda itu.
Layak ya, dianggap layak, tapi saya kira.
Senioritas juga penting, kekayaan pengalaman, apa namanya, kekayaan pengalaman.
Penugasan, pengalaman jabatan, prestasi. Prestasi ini bisa diukur juga dari mulai dia.
Menjadi perwira ya dari Akademi Militer sampai saat ini, capaian-capaiannya berapa banyak.
Seberapa sering dia menduduki posisi-posisi strategis. Itu kan hal-hal yang bisa dilihat ya, sehingga.
Saya kira di generasi lebih senior gitu ya dari 92 juga.
Saya kira banyak nama-nama yang layak gitu ya, dan tentu saja mereka juga harus dipertimbangkan.
Untuk bisa mendapat kesempatan promosi.
Oke, baik. Terakhir saya ke Pak Dev. Pak Dev, kita akan tunggu sama-sama harapannya.
Sebetulnya DPR berharap kapan ini Pangkostrad baru akan diumumkan dan dari DPR sendiri.
Gebrakan pertama atau topik utama yang kemudian harus diselesaikan?
Oleh Pangkostrad baru ini apa?
Ya, kita tentu berharap dilakukan sesegera mungkin ya. Tapi kita juga harus pahami bahwa proses
Yang berjalan di dalam tubuh TNI sendiri itu harus diikuti karena memang untuk dalam.
Penentuan jabatan apalagi setinggi panglima itu harus ada proses yang tidak bisa sembarangan.
Diambil. Jadi kita harus patuh terhadap aturan tersebut yang sudah berlaku dan berdasarkan.
Dan juga gebrakan-gebrakannya kita tunggu itu seperti misalnya terhadap wilayah misalnya.
Lahan-lahan TNI, lalu peremajaan daripada alutsista sendiri, terus juga peningkatan kesejahteraan.
Prajurit, terus juga mempererat hubungan personel TNI, khususnya yang di bawah Kostrad dengan masyarakat.
Setempat, pembinaan pembinaan wilayah, dan juga meng counter ataupun juga segera mengidentifikasi.
Segala macam permasalahan permasalahan, potensi permasalahan.
Khususnya dalam terorisme ataupun juga radikalisme yang ada di wilayah-wilayah.
Oke, sesegera mungkin itu harapannya kapan, Pak Dave?
Susah saya bilang harapan sekapan karena ya kalau ditanya harapan sekapan tentu saya bilangnya.
Kita tidak bisa semau kita kan, kita kan memang harus ikutin proses yang berlaku di dalam tubuh TNI sendiri.
Terakhir ke Pak Fahmi.
Pak Fahmi, kita akan tunggu sama-sama. Harapan dari DPR adalah segera ditunjuk Pangkostrad.
Menurut Anda, analisa Anda, meskipun tadi Anda menjabarkan berbagai macam pertimbangan-pertimbangan.
Kira-kira akan ada kejutankah nama Pangkostrad yang baru ini?
Ya memang harus diakui ya bahwa pengisian jabatan-jabatan strategis, terutama yang pengangkatannya harus.
Melalui persetujuan presiden ini kan tidak terhindarkan dari dinamika politik.
Namanya politik dinamis, tentu saja mungkin saja ada kejutan. Tapi yang terpenting mestinya.
Hal-hal yang bersifat politis ini seperti kedekatan dengan kekuasaan maupun entitas.
Politik tertentu tidak bisa atau tidak boleh menjadi pertimbangan utama ya.
Tapi menurut saya kalau dalam konteks sekarang ini karena sudah berlarut-larut ini.
Jabatan Panglima Kostrad ini, para pemangku kebijakan terkait hal ini termasuk Presiden.
Kalau memang sudah mengantongi nama ya sebaiknya segera sajalah di apa namanya diselesaikan ini ya. Mau.
Mau siapa pun gitu ya namanya gitu ya.
Sepanjang dinilai layak segera saja dilantik gitu ya, sehingga isu ini bisa disudahi, bisa mereka.
Apa namanya, para pejabatnya ini nanti bisa segera bekerja ya, banyak PR dari Mas Dev tadi ya.
Siapa pun yang ditunjuk juga nggak akan ada resistensi ya, sepanjang memenuhi syarat, kompeten.
Dan tidak punya riwayat karir.
Yang buruk maupun pernah melanggar hukum, saya kira ini mainkan saja lah gitu.
Baiklah, kita akan tunggu sama-sama kapan kemudian Pangkostrad baru ini akan diumumkan.
Dan harapannya tentu supaya baik Pangkostrad baru ataupun Kasat bisa segera fokus di posisinya masing-masing.
Dan memberikan yang terbaik tentunya bagi angkatan dan juga bagi negara.
anggota komisi satu dpr ri fraksi golkar dan pak jokowi
Fraksi Golkar Dev Laksono dan juga pengamat militer dari Institute for Security and Strategic Studies Chairul Fahmi.
Terima kasih atas ulasannya Bapak-bapak, terima kasih. Salam sehat selalu, selamat malam.
Selamat malam, Mas De.
Selamat malam, Mas Fahmi.
Malam Mbak Eva.